Indonesia kembali menerima vaksin Pfizer sebanyak total 5,7 juta dosis vaksin.
Vaksin tiba pada tanggal 20, 21, dan 22 November.
Juta dosis merupakan donasi dari pemerintah Amerika Serikat.
Sementara sisanya hasil pembelian langsung pemerintah Indonesia.
Program inisiatif negara-negara dunia untuk penanganan COVID-19. Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dalam keterangan pers Senin sore mengatakan produksi vaksin Pfizer dan Moderna di negara produsen sudah berlebih.
Sehingga Indonesia banyak menerima donasi dua jenis vaksin tersebut.
Kita juga sekarang lebih banyak menerima vaksin donasi dari luar negeri.
Karena produksi vaksin di negara maju sudah berlebih untuk mereka gunakan sendiri.
Dan paling banyak kita terima dalam jenis vaksin Pfizer dan Moderna.
Pada Minggu 21 November, Indonesia menerima lagi kedatangan vaksin.
Pfizer tahap ke-128, namun kali ini pemerintah menggunakan skema pembelian langsung.
Sebanyak 2.259.270 dosis diterima pemerintah Indonesia.
Vaksin tersebut mendarat di 4 bandar udara, yaitu Soekarno-Hatta di Tangerang,
Ahmad Yani di Semarang, dan Sepinggan di Balikpapan.
Untuk kedatangan tahap ke-128 di Soekarno-Hatta,
Vaksin langsung didistribusikan ke Dinas Kesehatan Kalimantan Barat.
Tengah, dan selatan.
Diikuti Riau, Sumatera Utara, Sumatera Selatan, dan Banten.
Hingga Dinas Kesehatan Jawa Barat dan Sulawesi Selatan.
Sementara yang tiba di Semarang, Surabaya, dan Balikpapan
Vaksin langsung didistribusikan ke dinas kesehatan masing-masing provinsi tersebut.
Dengan kedatangan vaksin tahap ke-126, 127, dan 128.
Total jumlah vaksin yang diterima Indonesia sebanyak 355,7 juta dosis.
Baik bentuk jadi maupun bulk.
Pemerintah kembali mengingatkan pentingnya vaksinasi.
Untuk mengurangi dampak penyebaran COVID-19.